Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Partai Nasdem terus bergerilya guna mempersiapkan 2024.
Mulai dari kunjungan ke beberapa petinggi partai politik.
Hingga persiapan internal menuju Rakernas 15 sampai 17 Juni mendatang.
Meski demikian, hingga kini Nasdem belum mendeklarasikan koalisi secara formal.
Gagasan menjaga stabilitas politik lekat dengan arah koalisi Partai Nasdem.
Baik itu dalam menentukan partai koalisi hingga sosok yang akan diusung pada Pilpres 2024.
Dalam beberapa kesempatan, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menekankan.
Pentingnya menjaga stabilitas politik.
Tiga nama akan dihasilkan dalam Rakernas 15 hingga 17 Juni mendatang.
Menuju 2024, Nasdem memilih menentukan capres-cawapres baru.
Kemudian menentukan partai koalisi.